Ini pasti markas mereka.
Aku tidak ada urusan dengan kalian.
Kalian sayang keluarga kalian.
Sebaiknya kalian tidak ikut.
Rajo, bangun Rajo.
Ya kenapa aku marah?
Dia sudah tidak bernyawa lagi.
Rajo, bangun, Rajo.
Siapa kau sebenarnya?
Dan siapa yang menyuruh kau?
Saya anak buah.
Ini tidak mungkin.
Ki Dayun telah menipu kami.
Dan membunuh Rajo.
Rajo bangun, Rajo. Rajo. Rajo, kenapa kau tak dengarkan kata-kataku, Rajo? Rajo.
Kau mendengar Cuma Riko di sini.
Ini tak berdaya, Rajo.
Kumara. Udah.
Bangun.
Dia tak boleh mati.
Dia belum ketahuan.
Saudaraku satu.
Tidak pernah bahagia.
Kalau melewati.
Kau tak boleh mati.
Aku ndak percaya kau mati, Rajo. Kau ndak boleh mati. Tidak! Tidak!
Matilah kau! Tidak!
Aku tidak percaya.
Kau tidak boleh mati, Raja.
Kalian semua, kalian licik, kalian tipu daya kami.
Kalian bunuh saudaraku. Kalian pikir
Kalian bisa lari dari taring harimau. Kalian pikir
Apa yang harus kita lakukan, Kumara?
Saya akan bawa Rajo Langit pulang ke rumah.
Saya yakin pasti masih ada cara untuk bisa menyembuhkan Rajo.
Biar aku bantu kamu untuk bawa Rajo Langit.
Ki Maung lebih baik mengawasi Umbalang.
Karena saya takut emosinya Humbalang tidak bisa dikendalikan.
Ini pasti markas mereka.
Aku tidak ada urusan dengan kalian.
Kalian sayang keluarga kalian.
Sebaiknya kalian tidak ikut campur.
Ki Dayun tidak bisa diganggu.
Sebaiknya kau pergi dari sini.
Hadapi aku!
Ternyata kau memang keras kepala.
Aku tak butuh bantuan kau, Kimau.
Gumara memerintahkanku untuk melindungimu.
Nampaknya setelah lama tidak bertemu, Kumara sudah mulai meragukan kemampuanku.
Justru yang jelas.
Gumara sangat peduli sama kamu.
Sebaiknya kalian berdua pergi.
Perintah dari tanganku. Pasti dapat mati.
gidayun ini kebenaran orang
perintah adalah tangannya

pulau berubahnya k pingin kita recursos

Siapa?
Jack.
Sakit, Tuan Muda.
Pukulan orang asing itu kuat sekali deh.
Dada saya terasa remuk dipukulnya.
Mudah-mudahan ramuan yang udah bikin ini bisa mengobati luka dalam Tuan Muda.
Terima kasih deh.
Lapor Odasam, ada mobil asing mendekat ke sini.
Mobil siapa tuh?
Nggak tahu udah. Saya nggak pernah lihat mobil itu datang ke sini.
Tuan Muda.
Tuan Muda.
Tuan muda diamlah di sini.
Biar Uda Sam yang melihatnya.
Saya mau lihat udah.
Siapo yang datang?
Jangan, Tuan Muda.
Biar udah Sam yang menghadapi.
Istirahatlah dulu di sini. Ya.
Sudah, sudah, sudah.
Kau jaga Tuan Muda.
Tutup pintu itu rapat-rapat.
Kalau ada yang memaksa masuk, kau habisi.
Kalau saya terluka seperti ini.